Partai Kebangkitan Bangsa bakal segera mengumumkan koalisinya dengan Partai Gerindra untuk menghadapi pemilu 2024.
Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar menyatakan dalam waktu dekat akan meresmikan koalisi tersebut.
Pada perayaan Imlek yang diselenggarakan di salah satu pusat bisnis di kawasan Jakarta Barat Rabu malam,
Muhaimin memastikan bakal segera membangun koalisi permanen dengan Partai Gerindra.
Muhaimin menyatakan koalisi PKB Gerindra akan dideklarasikan pada Senin 23 Januari mendatang.
PKB dan Gerindra juga akan membangun posko bersama untuk persiapan pemilu 2024.
Setelah koalisi terbentuk, Muhaimin akan melakukan safari politik untuk menjajaki partai-partai lain ikut bergabung.
Insya Allah hari tanggal 23 hari Senin kita akan resmikan koalisi PKB.
Gerindra dalam satu posko bersama-sama. Insya Allah saya sama Pak Prabowo akan hadir dan moga-moga segera ada langkah-langkah yang lebih agresif lagi.
Merebut hati rakyat. Setelah pembukaan posko nanti saya juga akan bersafari bertemu dengan partai-partai untuk kita ajak bergabung.